Ya, sebagai cara menghargai ikon Kota Lamongan nasi boran.
Ratusan warga Lamongan tumpah ruah di alun-alun kota menunggu aksi rebutan ribuan nasi boran.
Aksi ini digelar pada sore hari sambil menunggu waktu berbuka tiba.
Nasi boran raksasa yang menjadi ikon kuliner Kabupaten Lamongan ini.
Menjadi rebutan ribuan warga di pendopo kabupaten.
Nasi boran yang berisi lauk seperti ikan sili, ikan gabus, telur, tahu, dan tempe ini.
Langsung ludes diserbu warga.
Sebelumnya, ribuan warga ini rela antri lebih dari satu jam.
Untuk bisa menikmati nasi boran buatan 120 pedagang dari Lamongan.
Selain menyediakan sekitar 5.000 pincuk atau bungkus nasi boranan.
Panitia juga menyediakan satu nasi buranan berukuran raksasa.
Ini lagi antri nasi boran. Setelah ini kami akan buka bersama. Seneng ya, Mbak ya? Ada acara.
ada acara seperti ini
iya sangat meriah sekali

Mematenkan bahwa nasi branding ini adalah khas Lamongan.
Sekaligus nanti ke depan kita buat event yang lebih besar, khususnya nanti seandainya nanti bisa masuk agenda tahunan.
Festival nasi boranan ini harus digelar di sore hari.
Karena bertepatan dengan momen bulan suci.
Ramadan, di mana warga bisa menikmatinya langsung ketika waktu berbuka tiba.
Pertama ini ternyata peminatnya cukup besar.
Ada 121 peserta.
Saya ingin memperkenalkan ini ke tingkat nasional, bahkan dunia.
Festival Nasi Boranan ini menjadi salah satu agenda dalam kirab budaya Hari Jadi Lamongan.
Kirab budaya ini berjalan meriah dengan prosesi pembukaan selubung pataka.
Penampilan puluhan kereta kencana dan ratusan becak hias.
Tak hanya itu, tari tradisional boran dan tari melempar jaring.
Juga menjadi hiburan ribuan warga di kala ngabuburit di bulan puasa ini.